Di dalam penegakan pelanggaran etik, kemudian memastikan bahwa seluruh prosedur kerja di KPK dilakukan dengan
Profesional dan penuh dengan integritas. Dan tadi juga sudah disampaikan bahwa tentu kalau kemudian masyarakat ada mengetahui.
dan saya juga sudah disampaikan bahwa kemudian masyarakat ada ketahui dan dugaan etik yang tergugat di kpk
Yang bisa kami sampaikan pada sore hari ini. Terima kasih. Dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan Oke, satu buah lagu ya dari Dari hasil ekstraksi terhadap HP milik Saudara Muhammad Idris Prayogo.
itu poin pentingnya saya kira teman teman yang saya sampaikan pada sore hari ini terima kasih
Dan tidak ditemukan adanya komunikasi Saudara Arifin Tasrif, Menteri ESDM.
Yang memerintahkan Saudara Muhammad Idris Prayoto Sihite untuk menghubungi Saudara Firli Bahuri.
Maka Dewan Pengawas dalam pemeriksaan pendahuluan memutuskan bahwa laporan Saudara Endar Priantoro.
Dan 16.
Pelapor lainnya yang menyatakan saudara Firli Bahuri melakukan dugaan pelanggaran kode etik dan kode perilaku.
Tentang membocorkan rahasia negara kepada seseorang adalah tidak terdapat cukup bukti untuk dilanjutkan ke sidang etik.
Jakarta, 19 Juni 2023.
Demikian kami bacakan dari Dewan Pengawas.